Sebagai tuan rumah, Indonesia akan menurunkan skuad terbaiknya di turnamen Indonesia Open 2022.
Di nomor tunggal putra ada Anthony Sinisuka Ginting yang baru saja menjuarai Singapura Open 2022.
Asa meraih juara juga ada pada Jonatan Christie yang di turnamen Indonesia Master awal tahun ini sukses menjadi yang terbaik.
Kita tahu semua mungkin Indonesia Open adalah salah satu pertandingan terbaik juga lah di dunia.
Dengan penonton yang luar biasa juga dan Super 1000 juga.
Jadi saya harap dengan pengalaman terakhir bermain di Istora yang puji Tuhan bisa juara.
Saya harap itu bisa menjadi modal yang positif buat saya bertanding di Indonesia Open kali ini.
Di tunggal putri, Indonesia menaruh harapan pada finalis Malaysia Master 2023, Gregoria Mariska Tunjung.
Sementara di nomor ganda putra, hasil buruk yang diraih di tiga turnamen terakhir.
Menjadi suntikan motivasi tambahan bagi pemain-pemain Indonesia.
Yang akan tampil di hadapan ribuan pendukung tim Merah Putih di Istora Senayan, Jakarta.
Selain menurunkan pasangan Fajarian dan Ahsan Hendra,
Indonesia akan mengandalkan pasangan muda juara Indonesia Master 2023, Leo Rolly Carnando dan Daniel Martin.
Para pemain Indonesia di sektor ganda putri dan ganda campuran juga bertekad untuk memberikan penampilan terbaiknya di lapangan.
Beberapa pertandingan terakhir ganda putra hasilnya kurang maksimal.
Tapi ya untuk di Indonesia Open ini kami siap tampil maksimal.
Panitia Indonesia Open 2023 mengalokasikan kurang lebih 6.000 lembar tiket perharinya.
Untuk tiket yang dijual online semua sudah ludes terjual.
Tahun ini juga akan menjadi tahun terakhir Indonesia Open digelar di Istora Senayan.
Indoor Multifunction Stadium yang memiliki kapasitas 16.000 penonton dipilih untuk menjadi venue Indonesia Open tahun depan.
Nah, dengan adanya stadion multifungsi yang baru, kita harapkan kita bisa pindah ke sana.
Karena kami melihat sendiri dari animo masyarakat pembeli tiket sangat besar.
Sehingga kami akan pastikan kalau memang lokasinya tersedia, kami akan pindah ke.

turnamen indonesia open menunjukkan kembali ke indonesia dan menurut kami ini adalah perjalanan yang sangat menarik

Indonesia Open juga merupakan turnamen level Super 1000 pertama dalam agenda Race to Olympic 2024 yang kick-off-nya sudah dimulai sejak bulan lalu.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.